Sebuah kapal tunda dengan 9 awak dikabarkan kehilangan kontak sejak 4 Juli lalu di perairan Indramayu, Jawa Barat.
Kapal tunda yang hilang kontak itu sedang menarik tongkang bermuatan pipa cerobong menuju Batang, Jawa Tengah.
Sejumlah petugas terus bersiaga di kapal Basarnas di perairan Cirebon, Jawa Barat sejak ada laporan hilangnya kontak kapal tunda UJ 007 pada 4 Juli lalu.
Kapal tunda tersebut membawa 9 awak dan menyeret tongkang bermuatan pipa cerobong dari Pelabuhan Bojanegara Cilegon, Banten menuju Batang, Jawa Tengah.
Pihak Basarnas belum bisa memastikan apakah kapal tersebut kecelakaan atau ada hal lain sehingga kehilangan kontak.
Kontak terakhir kapal tunda tersebut terjadi 4 Juli lalu dengan kapal tunda lain di perairan Indramayu.
Jadi memang untuk kapal takbut UJ 007 yang memang sampai saat ini masih lost contact.
Dari tanggal 4 kemarin terakhir komunikasi dengan kapal tugboat lainnya di sekitaran Indramayu, sampai saat ini memang kapal tersebut masih close contact.
Belum dipastikan kapal tersebut mengalami kendala di mana atau kapal tersebut mengalami tenggelam atau belum bisa dipastikan hal tersebut.
Hingga kini pihak Basarnas berkoordinasi dengan pihak Polairut serta pihak lainnya masih terus melakukan pelacakan keberadaan sinyal kapal takbut tersebut.